Anda kembali menyaksikan debat keempat Capres Pemilu 2024.
Dan pemirsa, saat ini kita memasuki segmen ketiga.
Di mana segmen ketiga ini masih sama dengan segmen sebelumnya.
Dan para kandidat masih harus menjawab dua pertanyaan lagi.
Dari dua tema yang tersisa, yaitu tema pertahanan keamanan.
Dan juga hubungan internasional.
Kami ingatkan, kami sebagai moderator hanya membacakan pertanyaan satu kali.
Dan kami informasikan juga untuk para kandidat bisa mencatat pertanyaannya.
Langsung saja kita akan buka amplopnya.
Di sini tema pertahanan dan keamanan mendapatkan amplop C.
Sesuai dengan undian dan masih disegel.
Di segmen ketiga ini, kesempatan untuk menjawab.
Masih sama dengan segmen sebelumnya.
Masing-masing kandidat mendapatkan waktu 2 menit untuk menjawab.
Baik, langsung saja kita akan membuka amplopnya.
Saya akan bacakan.
Modernisasi alat utama sistem persenjataan atau alutsista.
Untuk TNI.
Dan alat material khusus.
Almatsus untuk Polri merupakan hal yang penting.
Bagi pembangunan sistem pertahanan dan keamanan.
Yang kuat dan modern.
Masih belum memadai karena keterbatasan anggaran.
Di sisi lain, problem transparansi dan akuntabilitas.
Dalam pengadaan alutsista dan almatsus.
Juga menjadi.
Masalah tersendiri.
Pertanyaannya, bagaimana strategi dan upaya Bapak
Untuk memodernisasi alutsista dan almatsus.
Dengan tetap menjamin transparansi dan akuntabilitas.
Di tengah keterbatasan anggaran negara.
Baik, kesempatan pertama untuk menjawab.
Kami berikan kepada calon presiden nomor urut 02.
Waktunya 2 menit Bapak, ketika Bapak mulai berbicara.
Jadi pertahanan keamanan adalah sangat penting.
Bagi suatu negara.
Kekayaan suatu bangsa kalau nggak dijaga.
Oleh suatu kekuatan pertahanan yang kuat.
Adagium dari Thucydides, ahli sejarah Yunani.

Yang kuat akan berbuat sekehendaknya.
Yang lemah harus menderita.
Karena itu saya menilai pertahanan Indonesia.
Jauh dari yang diharapkan.
Karena kita tidak punya uang.
Karena itu kita harus menjaga keuangan kita.
Ke mana keuangan kita?
Keuangan kita, kekayaan kita, harta kita.
Tidak tinggal di Indonesia.
Karena itu kita lemah.
Mau kita diplomasi apa?
Ini duta besar di sini.
apa yang kita sadar
Apakah kita sadar?
Bahwa sebenarnya kita diejek.
Dia senyum di depan kita.
Tapi we have nothing.
We have no power.
Menteri Pertahanan dulu Pak Yuwono Sudarsono.
Mengatakan kepada saya,
I'm not the Indonesian Minister of Defense.
I'm the Indonesian defenseless minister.
Jadi bagi saya kita harus tingkatkan.
Pertama adalah anggaran pertahanan.
Tapi untuk itu kita harus membuat sistem.
Rubah sistem sehingga kekayaan Indonesia.
Tidak mengalir ke luar negeri.
Ini masalah inti.
Kami mohon tenang.
Baik, selanjutnya kesempatan berikutnya.
Saya berikan kepada Capres nomor urut.
Waktunya sama Bapak untuk menjawab.
Dan dimulai ketika Bapak berbicara.
Penting sekali yang namanya.
Gelar pasukan yang terintegrasi.
Artinya kita tidak Jawa sentris.
Oleh sebab itu,
Sudah saya perintahkan.
Kepada Menhan dan Panglima.
Yang telah mulai ini bekerja.
Kemudian Komando Angkatan Udara di Biak.
Ini sudah dalam proses pembangunan.
Dan segera akan jadi.
Saya juga telah memerintahkan.
Untuk gelar pasukan.
Di 4 titik penting.
Gelar pasukan terintegrasi.
Yaitu di Natuna sebelah barat.
Kemudian di Morotai sebelah timur.
Kemudian di Samlaki.
Dekat Masela itu di sebelah selatan.
Apa yang kita harapkan?
Dari gelar pasukan ini.
Pinggir yang ada di negara ini.
Dan juga perlu saya sampaikan bahwa.
Namanya radar maritim kita.
Radar udara kita ini.
Sudah menguasai seluruh.
Karena ada 19 titik.
Radar udara kita.
Yang telah terkoneksi.
Ada 11 titik radar.
Maritim kita yang telah
Tersambung dan terkoneksi.
Juga perlu saya sampaikan.
Anggaran di Kementerian Pertahanan kita.
Sekarang sudah 107 triliun.
Nomor 2 setelah Kementerian PU.
Kita terhadap pertahanan ini.
Juga bukan main-main.
Bahwa masih ada yang proses.
Ada yang kurang, inilah yang
Harus kita perbaiki sebagai pemimpin.
Dengan penguasaan radar udara.
Siapa pun yang masuk.
Negara kita akan ketahuan. Terima kasih Bapak Jokowi, waktunya.

Terima kasih, Bapak.
Kita akan lanjutkan.
Untuk Capres nomor urut 02, silahkan.
Menanggapi jawaban dari.
Waktunya 1,5 menit, Bapak.
Mungkin Pak Jokowi dapat.
Kita. Padahal Singapura.
Saya hanya mengatakan.
Saya pengalaman, Pak, di tentara.
Kalau ketemu panglima.
Aman semua, Pak.
Radar cukup, Pak.
Pak, tidak benar, Pak.
Jadi itu aja, Pak, saya.
Tidak menyalahkan Bapak.
Ini budaya Indonesia.
Kaji, pertahanan sangat penting.
Kita tidak mau mengancam.
Siapa pun. Tapi kita lemah, Pak.
Mungkin Menteri Terima kasih Bapak Prabowo Subianto.
Sudah beritahu nggak?
Berapa peluru? Berapa hari peluru?
Kita perang. Sekali lagi cukup, waktunya habis.
Terima kasih, baik.
terima kasih pak
Cukup, harap tenang, kita lanjut.
Baik, saya akan lanjutkan.
Untuk Capres nomor urut 01 Bapak Joko Widodo.
Untuk menanggapi jawaban dari.
Waktunya sama Bapak.
1,5 menit. Silahkan.
Saya melihat Pak Prabowo ini tidak percaya pada TNI kita.
Saya yang sipil, saya sangat percaya kepada TNI yang kita miliki.
Karena misalnya yang seperti tadi saya ceritakan di Natuna, saya lihat sendiri kok dibangun.
Dibangun di sana, di Sorong juga sudah mulai dibangun.
Saya cek, ada benar barangnya.
Tetapi yang paling penting menurut saya dalam rangka masih kurangnya anggaran pertahanan kita.
Ya, kita bangun dengan cara investasi di bidang alutsista.
Jangan belanja, tapi investasi.
Apa itu? Artinya, setiap anggaran yang ada di Kementerian Pertahanan itu harus kita pakai.
Untuk membangun industri alutsista kita.
Baik berupa tank, kita sudah telah memiliki tank Harimau.
Kita juga telah memiliki kapal selam hasil kerjasama kita dengan negara lain.
Yang namanya kapal selam Dadali.
Karena kita belum siap untuk mengerjakan itu.
Kalau investasi-investasi di bidang pertahanan ini terus kita lakukan.
Saya yakin kita akan memiliki alutsista yang baik.
Tapi kita juga memiliki teknologi, menguasai teknologi dan
Bisa transfer of knowledge dari yang sudah memiliki.
Terima kasih Bapak Joko Widodo, waktunya sudah habis.
Baik, kami mohon tenang, Bapak-bapak, Ibu-ibu.
Kita lanjutkan kembali, kami mohon tenang.
Baik, terima kasih.
Sekarang kita akan lanjutkan setelah tiga tema dijawab oleh para kandidat.
Saat ini kita akan menuju ke tema keempat atau tema terakhir, yaitu tema hubungan internasional.
Saya akan ambil amplopnya, Bapak-bapak.
Di tangan saya ada.
Amplop hubungan internasional yang bertuliskan huruf C.
Ini berdasarkan undian sebelumnya.
Dan saya ingatkan sekali lagi bahwa waktu menjawab masing-masing 2 menit.
Dan tugas moderator hanya membacakan pertanyaan saja.
Dan akan mengingatkan jika waktunya masih ada ataupun waktunya sudah habis.
Kita akan buka.
Dan ini masih disegel, kita lihat.
Saya akan bacakan.
Diplomasi internasional mengandung dimensi kerjasama sekaligus persaingan.
Keberhasilan dalam diplomasi internasional tergantung pada kemampuan negara menawarkan keunggulannya kepada negara-negara lain.
Keunggulan tersebut bisa dalam bentuk kebudayaan, ekonomi, pertahanan, dan gagasan solutif.
Indonesia memiliki potensi keunggulan untuk ditawarkan dalam diplomasi internasional.
Menurut Bapak, apa keunggulan bangsa Indonesia yang akan ditawarkan dalam diplomasi internasional?
Dan bagaimana strategi untuk mewujudkannya?
Baik, kesempatan pertama saya berikan untuk calon presiden nomor
pertanyaan nomor satu
Bapak Joko Widodo untuk menjawab.
Waktunya 2 menit.
Negara kita, Indonesia, adalah negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Saya kira itulah kekuatan diplomasi kita di dalam forum-forum internasional.
Oleh sebab itu di dalam forum-forum internasional selalu saya sampaikan di awal bahwa.
Indonesia adalah negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia.
Karena banyak negara lain yang belum tahu mengenai posisi kita seperti itu.
Dengan diplomasi ini, kita sekarang ini diberikan kepercayaan untuk menyelesaikan.
Banyak hal yang berkaitan dengan konflik, dengan perang yang ada di negara-negara lain.
Saya berikan contoh misalnya di Rakhine State.
Kita diminta oleh UN untuk menengahi proses-proses kembalinya para pengungsi dari Kogbasar.
Menuju ke Rakhine State kembali.
Kemudian juga di Afghanistan, kita juga diberikan kepercayaan untuk ikut merukunkan.
Mendamaikan dari faksi-faksi yang berkonflik di sana.
Sehingga inilah juga yang menjadi kekuatan.
Karena kita tidak memiliki kepentingan apa pun, baik di Rakhine State, baik di Afghanistan.
Dan di negara-negara lain.
Saya kira kekuatan kita sekali lagi, kekuatan kita sebagai negara dengan penduduk muslim terbesar di dunia ini.
Bisa kita jadikan sebagai modal besar bagi kita berdiplomasi dengan negara-negara lain.
Termasuk juga dalam kita menawarkan produk-produk dalam perdagangan dengan luar negeri.
Ekspor, saya kira ini juga menjadi sebuah kekuatan besar.
Potensi-potensi yang ada di negara kita, produk-produk yang memiliki kualitas yang baik.
Yang masuk ke negara-negara yang memiliki penduduk muslim.
Ini juga salah satu yang menjadi kekuatan dan potensi.
Terima kasih Bapak Joko Widodo, waktunya sudah habis.
Kami persilakan untuk duduk kembali.
Kami mohon tenang, terima kasih. Kami mohon tenang.
Baik, saya akan lanjutkan. Selanjutnya Capres nomor urut 02.
Untuk berkesempatan menjawab dengan pertanyaan yang sama, waktunya masih sama Bapak, 2 menit.
Dimulai ketika Bapak berbicara.
Jadi diplomasi adalah untuk memajukan kepentingan nasional sebuah negara.
Melalui jalan-jalan perundingan.
Dan jalan-jalan pertukaran.

Tetapi diplomasi tidak bisa hanya dengan menjadi mediator, itu penting.
Tetapi ujungnya diplomasi itu harus merupakan bagian dari upaya mempertahankan.
Kepentingan nasional inti sebuah negara.
Dan untuk itu diplomasi hanya bisa dan harus di backup oleh kekuatan.
Kalau negara kita tidak kuat, dia senyum sama kita.
Memang tugasnya diplomat.
Sebuah diplomat dibayar untuk menjadi orang baik.
Tapi dia tidak segan.
Dia hitung kekuatan kita.
Pak Jokowi, tolong penasihat militernya.
Bukan saya tidak percaya sama TNI.
Kapal selam berapa yang kita miliki?
Jenisnya berapa, kemampuannya berapa.
Kita negara seluas Eropa.
Berapa squadron fighters yang kita punya?
Peluru kendalinya berapa?
Pak, diplomasi kalau hanya senyum-senyum menjadi nice guy, ya begitu-begitu saja, Pak.
Kalau ada armada asing masuk ke laut kita, apa yang kita bisa buat?
Jadi bukan saya tidak percaya.
Saya ini TNI, Pak.
Saya pertaruhkan nyawa di TNI.
Saya lebih TNI dari banyak TNI.
Terima kasih Bapak Prabowo Subianto, waktunya sudah habis.
Kami persilakan untuk duduk kembali.
Kami mohon tenang pendukung.
02, kami mohon tenang.
Kami mohon tenang agar dapat kita lanjutkan kembali.
Kami mohon tenang.
Ya, cukup Bapak Ibu.
Cukup Bapak Ibu?
Bisa kita lanjutkan kembali?
Baik, saya akan lanjutkan kembali.
Baik, selanjutnya saya beri kesempatan untuk menanggapi kepada Capres nomor urut 01 Bapak Joko Widodo.
Waktunya 1,5 menit, Bapak.
Dan akan dimulai ketika Bapak berbicara. Silakan Bapak.
Ya, yang namanya diplomasi ke luar negeri memang yang pertama adalah kepentingan nasional kita yang harus dinomorsatukan.
Kepentingan nasional kita yang tetap harus dinomorsatukan.
Kemudian yang kedua juga perlindungan terhadap warga negara Indonesia yang ada di luar negeri.
Ini penting sekali.
Kemudian diplomasi yang ketiga adalah bagaimana kita bisa menjalin perdagangan, investasi.
Dengan negara-negara lain.
Saya melihat perkembangan sekarang ini baik di PTA, di FTA, di SEPA.
Kita memiliki kemajuan yang sangat besar.
Kita melihat bahwa di situ hal-hal yang berkaitan dengan tarif non tarif itu bisa dibicarakan.
Apabila memang diplomat-diplomat kita memiliki kemampuan dalam bernegosiasi dengan negara-negara lain.
Kemudian juga yang berkaitan dengan FTA, Free Trade Agreement.
Yang berkaitan dengan tarif dan perdagangan.
Kita juga memiliki diplomat-diplomat yang sangat pintar dan menyelesaikan masalah-masalah yang berkaitan dengan perjanjian itu.
Dan SEPA dan skop yang lebih luas untuk investasi dan perdagangan.

Kita juga telah bertanda tangan.
Dengan Australia dengan catatan produk-produk kita nanti bisa masuk ke sana dengan
Terima kasih Bapak Joko Widodo, waktunya sudah habis untuk menanggapi.
Silakan duduk kembali.
Cukup Bapak Ibu?
Kita lanjutkan kembali.
Baik, saya akan lanjutkan kepada Capres nomor urut 02 untuk menanggapi.
Waktunya masih sama Bapak, 1,5 menit.
Dan dimulai ketika Bapak berbicara.
Jadi kembali bagi saya realita bahwa hubungan antara negara, tentunya tiap negara harus mempertahankan kepentingan nasionalnya.
Jadi kepentingan nasional yang inti.
Masalahnya Pak Jokowi, saya ini memang profesi saya, bidang saya adalah pertahanan keamanan.
Saya pelajari ilmu perang, ribuan tahun sejarah perang saya pelajari.
Teknologi saya masih kuasai, Pak.
Saya tahu jarak-jarak peluru kendali masih saya tahu.
Jadi saya mohon Pak, ini bukan menyalahkan.
Tapi saya berpendapat.
Kekuatan pertahanan kita sangat rapuh dan lemah.
Bukan salah Bapak.
Salah, nggak tahu saya.
Elit, ya, yang ketawa.
Kenapa kalian ketawa? Pertahanan Indonesia rapuh, kalian ketawa.
Jadi saya berpendapat kita tidak bisa mempertahankan core national interest kita.

Ada negara asing kirim pasukan hari ini ke salah satu.

Saya kira kita berada dalam posisi yang sangat lemah.
Jadi ini yang saya mohon perhatian.
Baik, terima kasih Bapak Prabowo Subianto, waktunya sudah.
Akan ketawa kalau negara kita lemah. Silakan.
Terima kasih, silakan duduk kembali.
Mohon tenang para pendukung. Baik.
Debat uji panelis sudah selesai.
Boleh kita berikan apresiasi untuk kedua kandidat yang sudah berhasil menjawab pertanyaan dari panelis.
Untuk keempat tema di malam hari ini.
Boleh Bapak Ibu memberikan apresiasinya karena sudah selesai untuk uji panelis.
Silakan memberikan apresiasinya.
Baik, cukup. Kita akan lanjutkan kembali.
Terima kasih, terima kasih. Saya lanjutkan kembali.
Baik, hadirin dan juga pemirsa.
Uji panelis di segmen ini sudah selesai, namun debat belum selesai.
Di segmen berikutnya akan ada rekan saya Retno Pinasti dan dua kandidat.
Masih akan bertanya, menjawab dan saling menanggapi dalam debat terbuka.
Tetaplah bersama kami di debat keempat Capres Pemilu 2024.